Karena sering mangkir saat apel Korpri, ratusan PNS di Ponorogo dihukum mengikuti apel ulang di halaman kantor Bupati Ponorogo Kamis pagi.
Ironisnya, meski sudah diberi peringatan, namun masih saja ada PNS yang bandel dan tak ikut apel ulang.
Petugas dari Inspektorat Pemkab Ponorogo Kamis pagi kembali mengecek absensi kehadiran PNS yang hendak melakukan apel ulang upacara Korpri di halaman Pemkab Ponorogo.
Apel ulang Hari Korpri ini sengaja diulang di hari Kamis pagi karena lebih dari separuh PNS mangkir saat upacara hari Rabu kemarin.
Parahnya lagi, pemandangan seperti ini sudah merupakan hal biasa karena minimnya sanksi.
Sampai hari ini masih banyak PNS yang juga tidak hadir dalam apel Korpri.
Saya melihat kemarin kehadirannya itu kurang maksimal, makanya coba saya sidak langsung kemarin.
Meskipun saya tidak diperintah Pak Bupati, ini merupakan satu pembinaan, makanya yang tidak hadir.
Seluruhnya hari ini saya hadirkan dan saya pimpin sendiri.
Dalam apel ulangan ini, PNS yang hadir diberi pengarahan dan peringatan keras oleh Sekda Pemkab Ponorogo.
Ironisnya, masih banyak PNS yang enggan memperhatikan dan justru asik bermain HP.
Ya mungkin karena sudah terbiasa kemarin-kemarin ketika tidak ikut itu tidak ada punishment, tidak ada tindakan.
Jadi ya itu hal yang biasa saja, tidak ada maksud apa-apa sebenarnya, kan seperti itu.
Sementara apel ulang Korpri.
Yang dimulai jam 8 pagi ini masih saja diwarnai belasan PNS yang datang terlambat.
Dan tidak mengikuti apel ulang Korpri di halaman Pemkab Ponorogo.